Ngapain sih berantem?
Udah, Pak. Ngapain sih berhenti?
Mau ribut-ribut dah sekalian.
Ribut-ribut kalian.
Ora apa-apa, Mak. Oh, ondel-ondele wayu kayak gini kok. Apa lu senyum-senyum?
Jengger, jengger, tega banget.
Tapi masih mending didandanin ondel-ondel daripada topeng monyet.
Ini podium kagak pantas di sini.
Kagak bisa mantesin sih.
Pak Gino.
Bang Gino jangan di atas itu, jangan di atas.
Turunin itu, nggak ada itu, nggak ada itu.
Ngaji sok ngatur, belagu.
Bener-bener si abang cari kesempatan lagi.
Bagus ya, Bang ya? Apaan?
Apaan sih?
Tuh, lihat deh.
udah udah balik balik balik
Tong bilangin dong jangan pakai gitu.
Kong, ada bupati soalnya.
lo kalau gue nalin dari tadi
Makin bening aja lu.
Kapan dia
Ya Allah lagi.
Nah.
Aduh.
Pak, udah, Pak.
Apaan sih berarti?
Kalian.
Gua udah naik darah banget nih.
Ribut-ribut kalian.
Boneka nih.
Bisa aja.
Bupati. Sayang.
Bupati.
Bupati, selamat datang.
Bupati, selamat datang.
Bupati.
Waduh, Bupati Romana lapar amat. Doyan apa lapar sih, Pak? Maaf, tadi sebelum
Sini belum sarapan. Oh, begitu. Besok kalau belum sarapan, saya kasih sarapan tiket dah ya.
Pak Bupati, semua ini boleh ngutang. Enak aja. Dari tabungan saya loh. Oh, mah, mah, mah.
Itu dari gua. Emak segala kayak begini aja diomongin. Pasti ada maunya kan?
Dulu.
Ayo Pak, coba. Oke. Jalan nih, jalan. Jalan nih, Pak. Oke dah. Ya.
Ya, kesian banget. Aduh.
Kasihan, kasihan, kasihan.
Pak Bupati, doyan juga ya sama sayur-sayuran.
Itu timun, wortel, jagung, ya.
Sayuran kamu enak juga ya.
Bupati, ini loh saya bawakan jamu spesial buat Pak Bupati.
Cobain ya, ini pasti enak.
Ini Mbak Yu mau melet bupati.
Ada apa sih kamu?
Bupati, ini namanya pelecehan seksual nih.
Saya laporin ke pengadilan agama buat tau rasa. Pengadilan Komnas HAM.
Namanya bupati itu ndak usah diceramain.
Dia itu tuh kalau sekolahnya udah tinggi.
Sekolah TK aja aku bawa.
Ini saking ketinggiannya masa berdemenan sama Mbak Ayu begini.
Pak Bupati, musola kita kan kecil.
Ya, pengen gedein kayak Istiqlal.
Makanya engkong mau minta sumbangannya.
Kamu butuh berapa biaya?
Oh, sekitar 1 miliar lah, Pak Bupati.
Bupati, mall aja bisa. Mall aja bisa.
Pasti ada dong, bupati gitu loh.
Ya, gadein aja tuh hidung.
Udah pasti bisa.
Bupati kayak buat beli.
Pidato saya hari ini sama dengan pidato yang sebelumnya.
Oi, pidato dikit amat.
Gitu mah gue juga bisa. Sekolah di mana sih itu Bupati? Tahu, kultur.
7 menit, Tet.

Maaf, ada tambahan sedikit.
Saya lihat warga di sini baik-baik semua.
Dan saya jadi betah tinggal di sini.
Akan bikinkan sebuah rumah nih kan untuk Bapak Bupati.
Kalau dia ini membikinkan rumah, saya bisa membangunkan sebuah gedung.
Ya, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Buku tabungan ini perlu gue selamatin. Grandong, grandong. Aduh.
ya ini tabungan ini perlu gue selamatin
Astagfirullahaladzim.
Lu tahu nggak?
Lo tau gak?
Gue kan belum tahu.
Belum selesai nanyanya.
Lu tahu nggak?
Buku tabungan gua di sini.
Gua mau ngedanain itu namanya demo bupati.
Ya kagak tahu.
Saya mah nih ya, nih Ella nih ngelakuin demo dengan ikhlas, jujur, dan sabar.
Pokoknya buat warga Gang Dangdut.
Tuh semuanya dapat pahala.
Iya, duitnya juga dikit.
Mendingan saya ngambil buku negara.
apa yang gua tau
Lagian lu ngapain?
emang bukunya ada namanya
Kalau nggak diselamatin nih buku tabungan.
Wah, urusannya bisa kacau balau.
Ini masalah investasi.
Kalau sekarang kita jual surat tanah, sertifikatnya itu segala macem.
Kita bangunin deh tuh rumah buat bupati. Bulan depan juga udah cair.
Bakal dapat kita proyek perencanaan penghijauan kota.
Belum lagi nanti teh ujung-ujungnya bisa busway.
Gimana lo kalau kita dapat proyek busway?
Jadi duitnya gede, Bang?
Ya udah terserah abang deh.
Emang benernya begitu.
Tapi kalau abang dapat proyek, terus duitnya cair.
Nih, abang beliin ayah emas ya.
Mau berapa bongkah?